Kamu gak apa-apa?
kamu gak apa apa
Aku
Aku
Saya mau booking kamar untuk satu malam.
Boleh, Pak, boleh saya minta kartu identitas Bapak?
Sebentar ya Pak, saya proses dulu.

Kok temen papa gak ada?
Iya ya, kok belum kelihatan ya?
Kita tunggu aja ya.
kita tunggu aja ya
Udah.
kita tunggu aja
Aduh, mah.
Papa kayaknya ketinggalan di mobil.
Oh yaudah, Papa ambil dulu.
Mama tunggu sini ya.
ya udah tunggu sebentar ya
Ya.

semoga gak ada yang liat gue disini
Ini.
Ini kuncinya, Pak.
Dan ini kartunya, Pak.
Oke.
Makasih ya.
Kok bisa ada papanya Nino di sini?
Aku salah lihat kali.
Kamu senang ya?
Bagi-bagi makanan ya?
Ya, kita bagi-bagiin ya.
Tuh, tuh, kakeknya tuh.
Sekalian sama ini.
Kamu kasih juga.
Bisa bagi sama mereka.
Aku nggak sempat lihat.
Dia Elsa bukan ya?
Tapi kayaknya bukan lah.
Aku pasti salah lihat.
Lebih baik aku nggak usah cerita dulu ke Karina.
Soal aku lihat Elsa tadi.
Karena belum tentu itu Elsa.
Daripada jadi fitnah.
Pak.
Tadi tuh HP-nya susah banget Papa cari.
Ini sampai ketemu.
Mungkin keselip tadi pas kita turun.
Untuk ketemu.
Ini gimana ya? Kok belum datang juga teman papa ya?
Udah mau buka puasa loh, Ma.
Ya, kita tunggu aja, Ma.
Mungkin lagi macet di jalan ya.
udah mau buka
uya dateng pak bos
Ayo.
Aku langsung berangkat ya, ada urusan.
Urusan apa? Sebentar lagi buka puasa loh.
Iya, jadi ada kontrak sama klien yang harus aku revisi, Ma.
Jadi aku harus datang langsung ke sana ketemu sama kliennya.
Gak apa-apa kok, nanti aku udah janjian buat buka puasa bareng sama klien.
Kamu hati-hati ya, Mas.
Papa berangkat dulu ya. Pinter.
Buka puasa sama oma sama mama dulu ya.
Mas Al mau ke mana ya?
Apa ada yang Mas Al sembunyiin dari aku sama mama?
Ayo masuk.
Pak Bos mau keluar lagi ya?
Assalamualaikum Tante Mayang.
Aduh, cantik sekali.
Ayo masuk, cantik sekali.
Terima kasih, Tante.
Ya, sama-sama.
Tante kok sendirian?
Mas Randy-nya ke mana, Tan?
Randy bilang masih ada kerjaan.
Itu loh, jalanin misi rahasianya.
Misi rahasia, Tan.
Nyelidikin orang gitu.
Eh, sebentar, Tante telepon dulu ya.
Mas Randy ada tugas apaan tuh dari Mas Al?
Kok pakai rahasia-rahasiaan segala?